Sejumlah buruh di Jawa Tengah menolak keputusan Kementerian Tenaga Kerja yang menetapkan besaran kenaikan upah minimum provinsi tahun 2019 sebesar 8,03% menjadi 1,6 juta rupiah.
Kenaikan ini dianggap tidak sesuai dengan kebutuhan hidup saat ini.
Menteri Tenaga Kerja Hanif Dhakiri menganggap penolakan buruh yang disertai ancaman demo besar sebagai sesuatu yang berlebihan.
Buruh di Jawa Tengah mulai turun ke jalan setelah pemerintah Provinsi Jawa Tengah menetapkan kenaikan upah minimum provinsi tahun 2019 menjadi 1,6 juta rupiah.
Meski upah 2019 naik 8,03%, buruh merasa kenaikan upah tidak sesuai dengan kebutuhan hidup saat ini.
Di Jawa Tengah upah buruh saat ini rata-rata 1,4 juta rupiah.
Angka ini tertinggal jauh dengan upah minimum provinsi lain di Pulau Jawa yang sudah mencapai 3 juta rupiah.
Untuk itu para buruh meminta Menteri Tenaga Kerja.
Merevisi kenaikan upah tahun 2019 di Jawa Tengah.
Buruh juga menuntut Presiden Joko Widodo mencabut peraturan pemerintah nomor 78 tahun 2015.
Karena dasar untuk menetapkan kenaikan upah minimum provinsi kabupaten terpaku pada survei kebutuhan hidup layak atau KHL tahun 2014.
Yang dianggap sudah tidak relevan dengan kondisi ekonomi tahun 2008.
Jika besaran UMP UMK tersebut terus dilanjutkan, buruh di Jawa Tengah mengancam akan melakukan demo besar selama beberapa hari.
Jawa Tengah, juga Presiden Republik Indonesia, kami khususnya Presiden Republik Indonesia meminta untuk mencabut PP 78.
Karena keberadaan PP 78 itu menambah ketimpangan sosial, menambah ketimpangan kesejahteraan bagi buruh khususnya di Jawa Tengah dan pada umumnya di negeri ini.
Karena banyak daerah yang UMK-nya itu sudah di atas 3 juta, khususnya di Pulau Jawa, tetapi
Di Jawa Tengah baru 1.
Menanggapi tuntutan buruh di Jawa Tengah, Menteri Tenaga Kerja Hanif Dhakiri kukuh.
Bila penetapan kenaikan UMP sebesar 8,03% sudah tepat dan menjadi jalan tengah bagi kaum buruh dan pengusaha.
Menurut Hanif, peraturan pemerintah nomor 78 tahun 2015 justru berpihak pada buruh karena menjamin upah buruh tiap tahun mengalami kenaikan.
Intinya gini, bahwa kenaikan upah yang menggunakan skema PP 78 2015 itu.
Merupakan formula yang sudah sangat win-win.
Win-win untuk siapa? Win-win untuk pengusaha, win-win untuk pekerja, dan juga win-win untuk calon pekerja.
Nah, win-win untuk pengusaha kenapa?
Karena dengan formula yang ada di dalam PP 78 itu.
Di mana kenaikan upah berdasarkan pertumbuhan ekonomi dan inflasi.
Maka itu akan memudahkan perusahaan untuk melakukan perencanaan keuangan.
Sehingga akhirnya kan industri bisa tetap bertahan, industri bisa tetap berkembang.
Karena kalau kenaikan upah tiba-tiba melejit, menjadi unpredictable gitu.
Itu pasti akan menimbulkan kegoncangan industrial.
Dan itu bisa berbahaya buat pekerja karena bisa menimbulkan PHK.
Nah, yang kedua, itu juga win-win buat pekerja karena upah pekerja dijamin oleh pemerintah.
Naik setiap tahun, bayangkan kurang enak apa?
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menetapkan upah minimum provinsi tahun 2019 sebesar 1,6 juta rupiah.
Angka tersebut akan menjadi acuan bagi bupati dan wali kota di 35 kabupaten kota.
Untuk menetapkan upah minimum kabupaten kota.
Besaran upah tersebut harus diserahkan 21 November mendatang.